Pasar Tebet di Jakarta Selatan yang berada di bawah pengelolaan Perumda Pasar Jaya.
Mulai memberlakukan ganjil genap nomor kios.
Namun pemberlakuan ini tidak sepenuhnya berjalan.
Beberapa toko memang ada yang tutup, namun masih ada yang buka terutama di bagian pangan.
Hal ini dikarenakan jika libur sehari, maka bahan makanan tidak bisa dijual lusa berikutnya.
Rugi lah, sebabnya kan kalau pangan itu sehari itu langsung habis, mesti harus habis gitu.
Kalau nggak habis hari ini, buat besok pasti udah berubah gitu warnanya kan.
Jadi kalau misalnya sekarang buka, besok nggak buka, ternyata ada sisa, itu bakalan jelek.
Pengaturan nomor kios memang ada pada surat yang dimiliki setiap pedagang.
Namun belum tertera di masing-masing kios, sehingga pengunjung tidak bisa membedakan mana yang bernomor ganjil atau genap.
Peraturan penggunaan masker untuk seluruh orang di pasar dilakukan.
Namun aturan penggunaan face shield para pedagang belum berjalan.
Di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, sistem ganjil genap juga diberlakukan.
Meski demikian, aktivitas jual beli di Pasar Tanah Abang Blok A yang tutup sejak 3 bulan lalu tetap ramai.
Antrean pedagang dan pembeli yang hendak masuk pusat grosir Tanah Abang Blok A.
Sudah terlihat sejak satu jam sebelum toko dibuka pada Senin pagi.
Para pedagang dan pembeli wajib mencuci tangan dan melalui pemeriksaan suhu tubuh.
Sebelum memasuki gedung.
Pengunjung wajib mengenakan masker.
Sementara bagi penjual, selain masker, mereka pun diwajibkan mengenakan face shield.
Namun pada hari pertama mayoritas pedagang belum mengenakan face shield. Pedagang kami kan usianya usia yang memang rentan gitu ya, itu yang kemudian kami harapkan mereka nggak keberatan untuk pakai face shield agar maskernya nggak ditaruh begini nih. Ini percuma, ini nggak pakai masker namanya.
Aturan lainnya, penjual dilarang memajang barang dagangan di area koridor.
Untuk memudahkan jarak fisik saat lalu lalang.
Di luar semua aturan yang belum tegak itu,
Para pedagang dan pembeli mengaku senang pasar Tanah Abang kembali dibuka.
Juga dibayarnya separuh. Enak beli langsung gini. Kita kan bisa milih, kalau di sana kan enggak gitu kan. Untuk pusat grosir Tanah Abang, area yang sudah dibuka yakni Blok A, B, F, dan Blok G.
Pusat grosir Tanah Abang beroperasi mulai pukul 7 pagi sampai pukul
2 siang. Kenapa perlu? Karena buat jaga diri kita. Ya, jadi.
Dirut PD Pasar Jaya Arief Nasruddin juga meninjau pemberlakuan ganjil genap.
Bagi kios di Pasar Perumnas Klender, Jakarta Timur.
Protokol kesehatan juga diterapkan bagi seluruh orang yang akan memasuki pasar.
Terlihat sejumlah lapak sudah melakukan jaga jarak.
Menggunakan tanda yang diberikan antara lapak.
Meskipun pedagang mengaku keberatan dengan aturan ini.
Ganjil genap tuh busuk barang-barangnya.
Jadi pengennya setiap hari aja dibuka.
Nggak apa-apa siang aja ditutup gitu.
Yang penting buka tiap hari.
Pemberlakuan ganjil genap ini dilakukan di 153 pasar tradisional di seluruh Jakarta.
Hal ini berangkat dari potensi penularan COVID di pasar.
Hingga 12 Juni lalu sudah ada 9 pasar yang terindikasi menjadi klaster penyebaran corona.
Karena pedagang positif COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.